Saudara, seorang pemudik asal Palembang yang akan menyeberang ke Pulau Jawa meninggal di Pelabuhan Bakauheni, Lampung, Senin siang.
Korban atas nama Yusla berusia 67 tahun berangkat dengan menaiki bus lintas PO Sari Harum menuju Pelabuhan Bakauheni Lampung bersama anaknya.
Korban yang hendak menuju ke Bekasi meninggal saat akan turun dari bus yang berada di atas kapal Trimas Kanaya.
Menurut keterangan anak korban, diduga ibunya kelelahan setelah semalaman melakukan perjalanan panjang menuju Pelabuhan Bakauheni Lampung.